Berikutnya di Happening Now, sejumlah surat kaleng berisi ancaman peledakan bom di ICE BSD Tangerang Selatan, Banten.
Lokasi konser boyband Korea NCT 127 beredar di media sosial.
Densus dan juga Gegana Polda Metro Jaya mensterilkan lokasi serta mengerahkan anjing pelacak.
Dikutip dari detik.com, Kabid Humas Polda Metro Jaya Kombes Endra Zulpan pada Jumat siang menyatakan
Densus 88 dan tim penjinak bom telah mensterilkan lokasi konser NCT 127 di ICE BSD City, Tangerang Selatan.
Sementara itu di lokasi terpantau NCTzen, penggemar boyband NCT sudah mulai memadati lokasi.
Meski konser akan digelar Jumat malam, hasil penyisiran manual dari anjing pelacak menunjukkan.
Tidak ditemukan adanya ancaman bahaya bahan peledak di lokasi konser tersebut.
Dan informasi adanya ancaman peledakan bom di lokasi konser NCT 127 ini.
Sebelumnya didapat dari.
Unggahan akun Twitter @txt dari Pamulang.
Dan unggahan itu kemudian dikomentari akun @ryukalis dan ditanggapi oleh netizen fans NCT.
Ancaman bom berupa tulisan tangan pada secari kertas bukan hanya mengincar Ais BSD.
Tetapi juga Gelora Bung Karno, Jakarta.